Kenapa dia nggak telepon aku aja, Ken?
Jadi kan aku bisa ngasih tau kamu.
Jadi tuh kamu tuh gak usah nunggu-nunggu sampai lama kayak tadi dong.
Iya, namanya orang juga lagi sial, Ter.
Ya masa sih bisa nelfon dalam keadaan kayak gitu?
Lagi pula HP itu juga lagi lowbat.
Makanya untung aja kamu tuh belum keburu marah-marah sama dia.
Kan kasian. Orang udah kena sia kayak gitu, dimarah-marahin lagi sama kamu.
Iya juga ya Ken ya.
Ya udah Ken, kamu kan pasti haus.
Ntar biar aku bikinin deh.
Air putih, teh, sirup, susu.
Oh yaudah, yaudah. Yaudah, kamu tunggu sini sebentar ya.
Karena aku harus bohong sama kamu.
Aku terpaksa, Ter.
Antoni, aku tuh gak ngerti deh sama kamu.
Kamu kenapa sih gak mau ketemu sama aku? Gak mau ngomong sama aku?
Kenapa kamu gak terus terang aja sama aku?
Kamu bilang sejujurnya apa yang terjadi.
Kan semua masalah bisa selesai.
Kotak musik ini tuh buat aku bingung, tau gak?
Tadi mas-masnya yang ngasih kamu ini.
Dan rambutnya agak berponi gitu, Kak.
Ternyata suara kotak musik ini.
Sama suara kera yang aku punya.
Dan tadi anak kecil bilang.
Kalau ciri-ciri orang yang ngasih kotak musik ini tuh.
Persis banget sama Antoni.
Tapi kenapa cowok itu harus bilang?
Kalau itu bukan dari Antoni.
Cowok yang ngasih aku kotak musik ini tuh.
Pangeran yang dulu aku temuin di bukit.